Kasih atap rumbia atau atap apa nggak tahu, sangat sederhana sekali.
Terus bawahnya matras pakai matras, pakai matras.
Atlet-atlet yang masuk ke pelatnas untuk Olimpiade itu adalah
Sisa dari atlet yang sudah diseleksi untuk SEA Games.
Jadi ini sebetulnya nggak masuk akal.
Kenapa untuk Olimpiade malah dikasih atlet yang tidak terpilih?
Di balik prestasi tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona 28 tahun yang lalu,
Tersisa pekerjaan rumah bagi dunia taekwondo Indonesia.
Sebab prestasi tersebut belum bisa disamai hingga kini.